Pemprov DKI Jakarta kembali mengeluarkan kebijakan terkait antisipasi penyebaran virus corona di ibu kota Minggu sore.
Setelah sebelumnya mengubah pola belajar sekolah, penutupan tempat umum hingga meniadakan Car Free Day.
Gubernur Jakarta Anies Baswedan menyampaikan perubahan pola transportasi umum.
Waktu beroperasi dan jumlah armada MRT, LRT, dan Transjakarta akan dikurangi.
Jadi jadwal MRT misalnya yang semula keberangkatannya tiap 5 menit dan 10 menit.
Sekarang akan diubah mulai besok menjadi tiap 20 menit.
Rangkaian MRT yang setiap hari beroperasi ada 16 rangkaian.
Akan berubah menjadi tinggal 4 rangkaian yang beroperasi.
Waktunya yang semula jam 5 pagi sampai jam 24.
Sekarang berubah hanya jam 6 pagi sampai jam 6 sore.
Kemudian LRT juga begitu, yang semula keberangkatannya tiap 10 menit.
Sekarang berubah menjadi tiap 30 menit.
Dan waktu operasinya yang semula dari jam 5.30 pagi sampai dengan jam 11 malam.
Diubah menjadi jam 6 pagi sampai jam 6 sore.
Hanya 13 rute Transjakarta yang akan beroperasi.
Dan keberangkatannya hanya setiap 20 menit.
Jam operasi Transjakarta yang semula 24 jam.
Diubah menjadi jam 6 pagi sampai jam 6 sore.
Seperti saya sampaikan tadi.
Dalam rangka mengurangi interaksi secara fisik.
Dan kami berharap seluruh warga Jakarta mentaati.
Kalau kita mentaati ini, maka Jakarta tidak perlu ditutup.